Ya, kenaikan kasus COVID-19 terus terjadi dalam sepekan terakhir.
Menteri Kesehatan pun memprediksi puncak kenaikan kasus akan terjadi di akhir Februari.
Sementara melihat angka kenaikan kasus yang merangkak naik.
Sejumlah pihak menilai Indonesia telah masuk gelombang ketiga.
Benarkah demikian? Bagaimana kesiapan Indonesia menghadapi puncak varian Omikron?
Yang diprediksi akan terjadi pada akhir bulan Februari.
Saya akan diskusikan pada malam hari ini dengan sejumlah narasumber.
Ada Ibu Siti Nadia Tarmizi, Direktur P2 PML Kemenkes.
Ada Prof. Zubairi Jurban, Ketua Satgas Penanganan COVID-19 PBID.
Dan juga Pak Triunis Miko, epidemiolog dari UI.
Selamat malam Bu Nadia, Prof Zubairi, Pak Miko, apa kabar? Sehat semuanya ya?
Saya mau ke Bu Nadia dulu.
Bu Nadia, sebelum kita bicara soal prediksi puncak Omikron akhir Februari.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Menkes.
Soal gelombang ketiga ini, Bu Nadia.
Ini yang sempat dibantah juga ya oleh Kemenkes.
Bahwa kita belum masuk sebetulnya ke gelombang ketiga.
Dasar perhitungannya, indikatornya apa, Bu Nadia?
Ya, jadi tentunya kalau nanti kita betul-betul sudah mulai memasuki gelombang ketiga,
Pasti akan ada pernyataan resmi ya dari pemerintah terkait hal ini.
Yang kedua adalah kita juga masih melihat bahwa memang betul terjadi peningkatan kasus yang cukup signifikan ya.
Yang tadinya kita berada di bawah angka 200 kemudian menaik.
Perlahan 500, bahkan kemudian per hari ini sudah 17.600 ya.
Dalam waktu yang cukup singkat ya, kurang lebih 10 harian terjadi peningkatan kasus ini.
Tapi kemudian untuk menentukan apakah ini kita berarti sudah masuk gelombang ketiga.
Ataukah memang ini merupakan baru tanda tanda peningkatan kasus.
Nah, ini yang artinya kita masih dari sisi pemerintah perlu melakukan evaluasi-evaluasi lagi terkait.
Karena masih adanya tren fluktuatif ya, naik turunnya peningkatan kasus ini.
Nah, ini mungkin dengan durasi yang lebih panjang sedikit, setidaknya mungkin 14 hari ataupun 18 hari.
Kita bisa lebih melihat pola ini lebih tepat.
Oke, kalau kemudian versinya dari sisi pemerintah dalam hal ini Kemenkes.
Menyebut bahwa oke, kita sudah resmi masuk gelombang ketiga.
Nah, ini berdasarkan apa, Bu Nadia?
Sebanyak apa kasus yang kemudian harus bertambah?
Dan apakah itu juga tergantung juga dengan positivity rate-nya atau seperti apa?
Ya, tentunya kita tidak melihat dari jumlah atau banyaknya kasus ya.
Kalau kita melihat beberapa indikator untuk menentukan adanya kurva epidemi itu.
Ya dari adanya peningkatan kasus ya.
Artinya bisa saja dari ada menjadi tidak ada kasus.
Atau dari jumlah 200 tadi meningkat terjadi peningkatan beberapa kali lipat.
Kemudian dari sisi durasi ya.
Artinya berapa lama waktu yang dibutuhkan.
Untuk terjadi peningkatan kasus.
Dan juga kalau kita melihat berapa besar peningkatan yang terjadi.
Itu juga menjadi salah satu faktornya.
Serta tadi tren bahwa peningkatan kasus itu konsisten ya.
Yang artinya bukan karena adanya misalnya keterlambatan dalam pelaporan.
Atau karena misalnya waktu libur sehingga jumlah spesimen yang diperiksa jauh lebih sedikit.
Jadi ini tentunya para ahli epidemiolog ya.
Yang tentunya lebih paham ini.
Yang nanti akan memberi masukan pada kebijakan-kebijakan pemerintah.
Oke, kita tanya ke Pak Miko kalau begitu.
Pak Miko, menurut Anda apakah sebetulnya kita sudah bisa kita sebut masuk ke gelombang ketiga pandemi COVID-19?
Atau masih perlu mengevaluasi lagi, melihat lagi angka-angkanya lebih teliti lagi ke depan?
Ya, gelombang ketiga adalah kalau kita melihat kurva wabahnya ya.
Jadi kurva wabah COVID-19.
Kita dekati dengan kasus hariannya.
Saya melihat peningkatan COVID-19 di Jakarta, di Indonesia.
Itu sejak dari ratusan, kemudian menjadi 2.000-an.
Kemudian menjadi 4.800 atau 5 ribuan.
Kemudian menjadi 7 ribuan itu sudah pasti.
Ada tren peningkatan dan di situlah gelombang ketiga dimulai, artinya starting.
Kalau kemudian gelombang itu rendah begitu, ya mungkin kasusnya akan 10.000 begitu.
Tapi gelombang itu akan belum berhenti menurun.
Jadi masih meningkat.
Sekarang 16.000.
Jadi kita tunggu saja kalau gelombang itu melebihi dari gelombang pertama.
Yaitu angka 18.000 kasus hariannya dan pasti akan melebihi itu.
Itu kegagalan pertama buat pemerintah Indonesia.
Kalau angka itu melebihi dari gelombang kedua,
Itu adalah kegagalan kedua pemerintah Indonesia.
Menurut saya itu ya.
Itu sudah diberitahu dari gelombang pertama dan kedua.
Kasus tertingginya seperti itu.
Kalau kemudian kasus tertinggi ini terlampaui, berarti Indonesia hebat.
Kasus tertingginya lebih dari gelombang pertama dan gelombang kedua.
Bahkan diprediksi oleh Pak Menterinya 6 kali lipat.
Itu nggak benar ya kalau memprediksi 6 kali lipat.
Harusnya diupayakan penanggulan yang semaksimal mungkin sekarang.
Jadi kalau kasus harian itu tidak mau melebihi dari gelombang kedua.
Kalau berperang tidak sekarang dimulai ya.
Menurut saya ya artinya kalau ya ini sebagai indikator program penanggulangan COVID.
Jadi angka yang dirawat ya amat tergantung angka morbiditasnya.
Ya, jadi morbiditas bisa yang parah, bisa ringan, bisa sedang begitu.
Jadi menurut saya itu adalah indikator.
Kalau kemudian angka mobilitas mau dikesampingkan.
Berarti indikatornya angka mortalitas.
Pada program penanggulangan penyakit menular.
Indikatornya hanya dua.
Jadi itu benar-benar WHO harus mengurangi itu.
Atau semua negara harus mengurangi itu.
Kalau dari kurva di negara lain.
Inggris itu sudah mencapai angka pertambahan kasusnya.
Tidak melebihi dari gelombang yang tertinggi sebelumnya.
Amerika juga seperti itu.
Jadi sekarang sudah mulai turun.
Jadi tidak melebihi.
Kalau Indonesia melebihi.
India saja tidak melebihi angka gelombang sebelumnya.
Kalau Indonesia melebihi luar biasa.
Baik, Pak Miko, apa yang salah dari prediksi yang disampaikan?
Dua kali dua sampai tiga kali lipat ini kan mungkin bisa sebagai sebuah antisipasi ya.
Menurut Anda kenapa kemudian?
Ya, itu karena salah membaca.
Bahwa penularan COVID-19 itu memang 3 kali lipat.
Atau bahkan 5 kali lipat dari Delta.
Untuk penularan Omikron ya, varian Omikron.
Tiga kali lebih cepat.
Tapi kalau penanggulangannya juga tidak lebih hebat dari Delta.
Ya nggak akan bertambah begitu.
Jadi menurut saya kalau kita tidak punya biaya.
Itu mungkin kita menyerah sekarang.
Kalau kita punya biaya dan tenaga, jangan menyerahlah sekarang.
Mari kita berjuang begitu. Oke.
Harusnya berjuang maksimal mungkin begitu.
Nanti Bu Nadia boleh merespon, tapi sebelum ke Bu Nadia.
Saya ke Prof Zubairi dulu.
Prof Zubairi, di luar soal apakah kita sudah masuk atau belum.
Dengan terminologi gelombang ketiga.
Tapi bagaimana Prof Berry melihat situasi yang tengah kita hadapi saat ini?
Kenaikan kasusnya sudah jelas terjadi.
Dan diprediksi ini akan puncak Omikronnya menurut Menkes terjadi pada akhir Februari.
Ya, kita lihat beberapa parameter ya.
Ya terserah mau dibilang memasuki gelombang ketiga atau tidak.
Tapi yang pasti tiga parameter ini mengkhawatirkan sekali.
Jadi bayangin Desember itu rata-rata kita masih kurang dari 300.
Tanggal 2 Januari 174, 3 Januari 265.
Kemudian dalam waktu 2 minggu menjadi 1.054 tanggal 15 Januari.
Kemudian kemarin tanggal 2 Februari.
Jadi naiknya dari 15 Januari ke Februari.
Jadi dalam waktu 2 minggu lebih sedikit itu juga luar biasa.
Itu yang pertama, jumlah kasus.
Yang kedua adalah kenyataan di lapangan.
Kebetulan saya bekerja juga di rumah sakit dan di rapat-rapat ini sekaligus nanya.
Bagaimana tempat lain?
Kramat misalnya, bednya nggak banyak.
Tapi sekarang penuh semua, baik isolasi, baik ICU, baik tempat IGD COVID-nya.
Hanya bedanya dari yang lalu tidak ada.
Semoga tetap tidak ada, bukannya belum ada yang antre untuk masuk IGD.
Dulu sampai antre itu minimal 16 orang untuk antre masuk IGD.
Kemudian pas rapat berikutnya ada rapat dengan.
Ada seorang profesor dari persahabatan juga bilang bahwa.
Itu pun setelah tempat tidurnya diperbanyak.
Kemudian dari media yang kita bisa lihat itu.
Dan laporan-laporan baik dari Dinas Kesehatan.
Yang tadinya sepi nyenyet.
Istilah bahasa Arabnya.
Ini sekarang mendadak penuh banyak kedua.
Yang ketiga, positivity rate-nya kita itu pada bulan Desember dan awal Januari itu.
Jadi kemudian belum lagi masalah kluster kluster kantor.
Klaster kantor mana KPK lah, DPR lah, kemudian.
Di sekolahan tatap muka itu banyak sekali yang kluster siswa.
Kemudian ya saya bolak-balik.
Berapa ya, 2-3 minggu ini.
Terima telepon dari macam-macam termasuk.
Dari seorang teman saya yang tinggal di Amerika sampai di Indonesia.
Tahu-tahu anaknya positif.
Kemudian seorang mantan pejabat tinggi.
Kemenkes kemudian.
Juga positif.
Jadi dan satu keluarga rata-rata.
Kemudian ada seorang ayah yang punya anak.
Sekolahnya ditutup karena ada klaster.
Anaknya pulang, kemudian panas, tes pertama negatif.
Tes kedua positif, mendadak seluruh keluarga juga positif.
Jadi kita menghadapi suatu lonjakan.
Jadi terserahlah namanya itu, terserah saja.
Kita sedang memasuki gelombang ketiga.
Apakah nanti puncaknya Februari atau Maret.
Ya sedapat mungkin kita tekan dari sekarang ini dengan maksimal kemampuan kita.
Oke, tapi dari tiga indikator yang tadi Anda sebutkan,
Kita sudah ada di fase yang mengkhawatirkan.
Kira-kira begitu ya, Prof Zubairi.
Nah, saya akan ke Bu Nadia, tapi kita break dulu, Bu Nadia.
Bagaimana menjawab apa yang disampaikan Pak Miko tadi?
Kalau kemudian kenaikan kasus lebih dari gelombang satu dan juga dua.
Artinya pemerintah mengalami.
Kegagalan.
Kalau sudah membaca puncak Omikron di akhir Februari.
Berapa kemudian prediksi yang bisa angka.
Yang bisa kemudian berapa kali lipat kenaikan kasus bisa terjadi dalam beberapa waktu ke depan.
Karena puncaknya disampaikan oleh Pak Menkes adalah di akhir Februari.
Tapi dijawabnya nanti, kita break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Newscast, saya langsung ke Bu Nadia kembali. Bu Nadia, karena sudah ada prediksi puncak Omikron di akhir Februari, seberapa signifikan
Sampai saat ini.
Kita belum ada yang tahu ya. Berbagai estimasi dan prediksi sudah dilakukan. Ada yang melihat menyatakan bahwa para ahli di
predisi ini akan menjadi lebih baik
Nah, satu-satunya prediksi yang pernah dikemukakan itu adalah dari Institut Health Metric England ya, yang mengatakan bahwa puncak kasus Indonesia itu bisa mencapai 275 ribu ya, bahkan sampai dengan 387 ribu per hari.

Indonesia itu bisa mencapai 53.000, padahal pada waktu itu kita sekitar 12.400. Yang sudah bisa kita pastikan walaupun dalam rentang periode yang masih cukup lebar ya.

Dan juga menjadi salah satu bahwa sebenarnya kita masih punya waktu.
Oke, jadi belum bisa dipastikan tentu berapa kenaikan pasti angka persisnya.
Tapi berkaca dari negara lain bisa sampai dengan 2 sampai dengan 3 kali.
Di atas puncak Delta, kira-kira begitu Bu Nadia.
Nah, di sisa waktu yang masih kita punya sampai ke beberapa pekan di prediksi puncak itu.
Apa yang kemudian disiapkan oleh Kemenkes paling tidak pemerintah?
Untuk bisa menekan angka sehingga yang tadi Pak Miko katakan.
Kalau kemudian gelombang ketiga ini angkanya lebih tinggi dibanding satu dan juga dua.
Agar tidak gagal bagaimana, Bu Nadia?
Yang pasti membangun awareness bersama ya, atau kewaspadaan bersama.
Karena apa pun yang menjadi policy kebijakan pemerintah.
Ini juga harus merupakan satu upaya bersama dari masyarakat.
Kita belajar dari Delta dengan gotong royong dan pemahaman pada saat pemerintah.
Melakukan rem darurat itu kemudian berbagai pembatasan masyarakat dilakukan.
Artinya ini juga, artinya dengan adanya pemerintah.
Terus menyampaikan data-data terkait peningkatan kasus.
Terkait keterisian perawatan rumah sakit.
Termasuk juga pemerintah mengedukasi bahwa masyarakat yang tidak bergejala.
Atau gejala ringan dapat melakukan isolasi mandiri.
Sehingga tempat perawatan rumah sakit betul-betul masih akan tersedia.
Untuk yang benar-benar membutuhkan dalam kondisi gejalanya sedang atau berat.
Nah, yang lain tentunya beberapa yang kita lakukan adalah.
Mengaktifkan kembali satgas-satgas protokol kesehatan.
Memastikan masyarakat terus.
Kita himbau melakukan disiplin protokol kesehatan.
Memastikan penggunaan Peduli Lindungi.
Memastikan vaksinasi booster yang saat ini sudah bisa kita lakukan.
Di seluruh kabupaten kota tanpa tergantung pada kriteria pencapaian status vaksinasi.
Dan juga adalah beberapa pembatasan-pembatasan yang saat ini.
Berdasarkan level dari tiap-tiap kabupaten kota.
Jadi kita memang sampai saat ini belum ya.
Memandang perlu untuk menerapkan level PPKM yang sama.
Untuk seluruh kabupaten kota.
Jadi masih sangat kita melihat bagaimana respon daripada penularan.
Maupun respon kapasitas dari masing-masing kabupaten kota.
Yang diharapkan dengan effort bersama ini.
Kita bisa bersama-sama menahan laju penularan.
Dan mencegah ya terjadinya estimasi atau prediksi.
Dari kasus yang bisa mencapai 2 atau sampai 3 kali lipat tadi.
Yang lain dihilir tentunya penyiapan isolasi terpusat.
Yang kemarin mungkin sempat ditutup karena kasus sudah mulai turun.
Di samping itu juga konversi tempat perawatan rumah sakit.
Kesiapan ventilator, oksigen, obat-obatan.
Dan dukungan telemedicine tentunya yang kita perkuat.
Oke, Prof Zubairi bicara soal angka.
Di beberapa rumah sakit sudah terisi.
Apalagi fakta fakta yang kemudian dihadapi para nakes ya.
Di lapangan saat ini ketika kita tahu bahwa.
Hari ini saja sudah ada 17.000 penambahan kasus yang baru.
Bersiap siap juga untuk menghadapi kenaikan kasus yang akan lebih tinggi lagi.
Seperti apa kondisinya, Prof?
Ya, kita semua sudah siap-siap sih.
Kan pada waktu Desember dulu pernah dibahas mengenai.
Takutnya nanti gelombang ketiga sebelum kita mengenal mengenai Omikron gitu ya.
Jadi dari sisi dokternya.
Kita siap dan tidak ada masalah dalam arti kata.
Tidak ada yang menolak untuk merawat.
Tidak ada dan semuanya ingin sekali mengatasi masalah ini bersama-sama.
Jadi tapi kemudian yang penting sekarang akan ada di beberapa negara.
Amerika, Austria, Jerman, Ceko itu.
Saya menyatakan bahwa masker kain itu jangan dipakai lagi.
Karena bisa ditembus oleh Omikron.
Dan keempat negara itu menyatakan bahkan untuk penduduk pun sebaiknya.
Pakai N95 atau KN95.
Kemudian saya coba lihat di pasaran.
Ternyata KN95 juga tidak terlalu mahal.
Antara 1.000 sampai 3.000.
Sedangkan kalau yang masker kain ada yang lebih murah.
Namun ada banyak juga yang di atas 15.000 satu.
Jadi memang mestinya tidak begitu berat untuk mengadakan KN95.
Dan itu mohon kita sepakat untuk melindungi rakyat dengan lebih baik.
Dengan memakai KN95 atau N95.
Kalau nanti misalnya persediaan berkurang,
Jadi ini kalau istilahnya di beberapa tempat itu sekarang kondisional.
Nanti pada tahap kedua itu mulai kurang.
Itu boleh pakai masker bedah.
Begitu masalahnya krisis, maka masker apa pun lebih baik daripada tanpa masker.
Jadi usul saya sekarang ini.
Lebih baik kalau bisa kita memakai masker yang KN95.
Oke, KN95 atau N95 itu usulan yang menurut Anda lebih baik kita sekarang menggunakan itu untuk perlindungan, proteksi diri.
Prof, dari beberapa kebijakan dan juga langkah langkah mitigasi yang tadi juga disampaikan Bu Nadia.
Menurut Anda sejumlah langkah itu kebijakan yang sekarang diambil pemerintah sudah tepatkah?
Atau masih ada sejumlah catatan, Prof? Kalau kita berupaya untuk menekan
tidak terlalu banyak masalah
Tidak mencapai puncak Omikron dengan angka yang lebih besar dibanding dengan pada gelombang sebelumnya di varian Delta?
Ya, saya dari awal dulu selalu menyampaikan bahwa dalam hal COVID-19 ini.
Kebijakan harus disesuaikan dengan kondisi pandemi dari waktu ke waktu. Jadi
Dan pemerintah yang beberapa kali selalu menyesuaikan kebijakan sudah tepat, sudah benar sih.
Apakah yang hari-hari ini sudah waktunya lagi untuk menyesuaikan lagi.
Tidak, itu yang mungkin perlu kita sepakati.
Menurut saya sudah mengkhawatirkan banget kondisi hari-hari ini.
Jadi mohon baik PPKM, baik tatap muka, ya mulai disiapkan untuk disesuaikan dengan kondisi lapangan yang kondisinya berbeda dengan kondisi seminggu yang lalu.
Apalagi berbeda dari kondisi sebulan yang lalu.
Amat sangat berbeda sekarang.
Oke, oke. Pak Miko, seberapa mengkhawatirkan menurut Anda situasi hari ini?
Meskipun kita tetap harus mengedepankan kewaspadaan ya kepada masyarakat.
Tapi paling tidak melihat situasi yang ada saat ini agar masyarakat lebih aware lagi.
Apa yang perlu diperhatikan oleh semua pihak?
Dalam penanggulangan wabah itu memadamkan api kecil.
Jauh lebih baik dibandingkan kalau apinya sudah besar.
Jadi pemerintah menunggu apinya seberapa banyak kasusnya.
Jadi saya gregetan dengan pemerintah Indonesia harus dimatikan sejak api kecil.
Jangan sampai negara kita sudah terbakar baru dimatikan.
Itu mahal dan berat akibatnya begitu.
Jadi menurut saya harusnya mulai api kecil.
Kita sudah padamkan api.
Jadi kalau apinya sudah besar, wallahualam.
Berapa kerugian yang kita rasakan, berapa kematian yang hilang.
Jadi harusnya menurut saya sekaranglah hitung-hitung apakah kasus akan turun.
Berapa kerugian ekonomi yang kita derita kalau dimulai dari sekarang.
Atau dimulai pada kasus.
Jadi menurut saya hitung-hitungnya seperti itu.
Hitung kerugian ekonomi yang akan hilang kalau itu dilakukan sekarang.
Jadi lakukanlah pembatasan sosial.
Jadi micro lockdown itu tidak bekerja.
Mari kita melakukan PPKM darurat.
Kalau PPKM darurat seperti yang kita lakukan pada bulan Juni atau Juli.
Itu sudah efektif menurut saya.
Tapi saya koma dengan dilakukan PPKM darurat seolah-olah negara kita genting.
Jadi menurut saya ya lakukan perubahan PPKM berlevel.
Jadi level itu seperti darurat kalau mau.
Tapi hitung-hitung dulu kerugian ekonominya.
Jadi menurut saya ya harus hitung hitungannya itu harus keluar.
Baru kita melakukan tindakan yang benar-benar very serius. Gitu.
Bu Nadia seberapa.
Oke, ya Prof, tapi tahan dulu, kita break dulu ya Prof ya.
Nanti kita akan lanjutkan usai jeda.
saya juga akan tanya ke bu nadia
Sebetulnya seberapa siap kita menghadapi puncak Omikron itu, Bu Nadia?
Karena akhir Februari mungkin sekitar 2-3 minggu lagi.
Tapi bagaimana dengan kesiapan pemerintah sebetulnya menghadapi kenaikan kasus itu?
Nanti juga Prof Berry akan menambahkan.
Usai jeda kami akan segera kembali. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Saya masih bersama dengan Bu Siti Nadia dan juga Pak Miko. Sayangnya Prof. Zubairi harus meninggalkan kita ini, Pak Miko dan juga Bu Nadia, karena ada acara yang lain. Tapi
Seberapa siap Bu Nadia, pemerintah, Kemenkes kita akan menghadapi puncak varian Omikron ini?
Seperti yang tadi kritiknya Pak Miko tadi.
Jangan kemudian menunggu api-api yang lain dulu baru dipadamkan.
Jadi bagaimana tanggapan Anda?
Iya, tentunya dengan adanya penilaian PPKM yang tadinya per 2 minggu menjadi per minggu.
Dan terus kita lakukan pemantauan ya terhadap perkembangan situasinya ini.
Ini tentunya menjadi satu juga ya upaya untuk tadi menekan.
Jadi sebenarnya kita tidak hanya membiarkan saja peningkatan kasus ini terjadi.
Tapi upaya bagaimana satu dengan level PPKM.
Kemudian kita juga merubah kebijakan untuk vaksinasi booster.
Yang tadi kami sampaikan ya bahwa tadinya hanya terbatas pada daerah-daerah tertentu.
Sekarang kalau kita lihat ini vaksinasi booster ini kan kita lakukan.
Hampir di seluruh kabupaten kota ya.
Artinya ini merupakan sebenarnya upaya-upaya terus untuk menekan.
Nanti apakah nanti rem darurat artinya menerapkan level yang sama di tiap kabupaten kota?
Akan kita lihat untuk langkah-langkah berikutnya.
Tapi dari sisi kesiapan, kita belajar dengan apa yang terjadi pada varian Delta.
Kemudian juga kita melihat apa yang banyak terjadi di negara negara lain.
Kita cukup ya punya perhitungan perhitungan untuk bisa bagaimana kemudian menyiapkan tadi.
Mulai dari tempat perawatan.
Juga ventilator, oksigen sudah 12,7 juta ton ya yang sudah kita pastikan untuk kita distribusikan.
Kalau memang terjadi kebutuhan oksigen.
Isoteng-isoteng yang sudah siap di beberapa titik untuk kemudian mensuplai tambahan kalau memang dibutuhkan.
Penambahan ventilator juga cukup banyak sudah kita lakukan pada periode masa kita menghadapi Delta dan pasca sesudahnya.
Jadi di samping itu juga stok obat yang sudah kita mulai.
Bahkan jauh sebelum kita menghadapi Omikron.
Sejak dari September, Oktober, November.
Terus stok obat ini terus kita tambah.
Tapi kita berharap ini tidak digunakan.
Artinya kita juga tahu ada molnupiravir yang juga kita siapkan.
Berharap bisa mencegah ya untuk yang tadi sakit ringan jatuh ke ada kondisi yang sudah.
Jadi lebih yakin ya, lebih sudah kita siapkan dari segi infrastruktur.
Tetapi kita tidak melupakan upaya pencegahan itu menjadi kunci utama juga.
Nah, upaya pencegahannya ke depan akan seperti apa ini, Bu Nadia?
Yang pasti perluasan vaksinasi booster segera.
Kemudian testing dan tracing yang masif ini menjadi penting.
Dan yang paling penting juga adalah mengedukasi masyarakat untuk mengenali gejalanya.
Karena cenderungan daripada Omikron ini adalah dia menimbulkan gejala yang mirip dengan flu biasa.
Sehingga ini jadi penting masyarakat begitu mengetahui ada batuk, pilek.
Terutama sakit tenggorokan yang seperti kata para ahli.
Untuk segera memastikan dia tidak COVID.
Yang kedua adalah himbauan ya saat ini.
Yang sifatnya sudah mulai pembatasan untuk melakukan WFH dan WFO.
Pak Miko, belajar dari negara negara lain.
Apalagi yang menurut Anda perlu dilakukan oleh semua pihak.
Baik pemerintah, masyarakat, dan semuanya.
Agar puncak varian Omikron itu tidak sebesar atau tidak lebih besar dibandingkan gelombang 1 dan 2 varian Delta.
Kan masih ada waktu sampai beberapa minggu menurut Bu Nadia tadi. Apa yang perlu ditekankan?
Jadi belajar dari negara lain.
Bahwa vaksinasi kemudian tidak bisa mencegah penyebaran Omicron. Gitu.
Jadi belajar dari Jakarta lah.
Tapi kenyataannya bahwa Omikron ya belum tahu kita Omikron apa Delta yang meningkat di Jakarta.
Harusnya itu dipetakan.
Harusnya Omikron di Jakarta ada petanya.
Kemudian dia menyebar ke Banten dan Jawa Barat harus dipetakan.
Kalau tidak dipetakan, kita berarti membiarkan musuh merayap ke semua daerah.
Jadi menurut saya kalau tidak dipetakan, pemerintah membiarkan Omikron merayap ke semua daerah.
Jawa Tengah sekarang masih belum ada peningkatan.
Kemudian Jawa Timur ada.
Kalau saya lihat di laporan Satgas ada peningkatan, di Bali sudah ada.
Jawa Timur ada peningkatan.
Kemudian Jawa Barat sudah ada.
Jadi peningkatan itu yang diamati.
Kalau bisa peningkatan Omikron ini juga diamati.
Kalau tidak diamati ya kita menyerah.
Artinya pemerintah Indonesia menyerah pada Omikron.
Biarin dia merayap ke mana-mana, silakan.
Asal nggak berat.
Itu pernyataan yang menurut saya salah.
Jadi biasa merayap ke mana-mana itu.
Asal nggak berat.
Kata siapa asal nggak berat?
Jadi menurut saya Omikron akan merayap ke mana-mana.
Asal nggak beratnya, yaitu asal.
Nggak asal nggak ada anak umur 6 tahun ke bawah.
Asal nggak ada orang tua 50 tahun ke atas.
Asal nggak ada orang yang punya comorbid.
Asal nggak ada begitu.
Itu nggak mungkin di Indonesia.
Jadi menurut saya pemerintah harus juga memetakan.
Satu, anak umur 6 tahun ke bawah.
Orang tua 50 tahun ke atas.
Orang yang punya comorbid.
Dan orang yang belum divaksinasi.
Kalau saya lihat petanya, Indonesia itu dalam hal vaksinasi.
Kecuali provinsi-provinsi yang sudah tinggi.
Kemudian ya itu berarti kalau booster ya.
Jadi menurut saya ya.
Petanya sudah kelihatan dari vaksinasi.
Belum lagi peta komorbidnya.
Belum lagi peta lansianya.
Itu yang akan menimbulkan keparahan.
Kemudian akan menimbulkan masalah kesehatan pada pelayanan.
Jadi kalau menurut saya yang tadi Bu Nadia ceritakan.
Adalah upaya-upaya kuratif.
Tadi upaya-upaya preventifnya baru himbauan.
Himbauan pakai masker.
Himbauan tidak berkerumun.
Jadi harusnya menurut saya.
Bukan lagi himbauan.
Kalau menurut saya harusnya pemerintah menyatakan.
Pada level 1 apa yang harus dilakukan?
Pada level 2, PPKM level 2 apa yang harus dilakukan?
Ada level 3 apa yang harus dilakukan?
Pada level 4 apa yang harus dilakukan.
Tapi itu berbeda kalau kita lawan Omicron dan lawan Delta.
Level-level itu harus berbeda pada siapa lawannya.
Kalau lawan Omikron ini bagaimana bentuk ininya, bentuk implementasinya, Pak Miko?
Kalau harus berbeda.
Jadi kan kita tahu secara teori bahwa.
Omikron 3 kali sampai 5 kali penularannya lebih cepat dari Delta.
Apa kita mau pakai strategi yang sama dengan Delta?
Oke, musuhnya berbeda gitu ya.
Ya harus berbeda lah.
Menurut saya kalau itu berbeda.
Kemudian pada setiap level juga.
Strateginya harus berbeda.
Strategi WFH-nya harus berbeda.
Strategi pembatasan sosialnya termasuk PTM.
Juga harus berbeda.
Kalau itu tetap sama ya artinya kita.
Ya sama aja menyerah sebelum perang.
Jadi menurut saya kita tidak berperang.
Melawan musuh yang lebih hebat dari kita.
Kita sama.
Baik, Bu Nadia, tanggapan dari Ibu Nadia seperti apa, Bu?
Ini musuhnya berbeda, strateginya jangan sama.
Jadi kita tahu ya sebenarnya apa pun varian yang kita hadapi ya.
Tentunya intervensinya kurang lebih sama.
Artinya bagaimana tetap menjalankan protokol kesehatan.
Bagaimana juga kita mengetahui kapan harus membatasi mobilitas kita.
Tentunya testing dan tracing.
Dan tentunya percepatan terakhir adalah vaksinasi ya.
Bahkan sudah sampai dosis 1, 2, bahkan dosis ketiga.
Kita juga harus paham bahwa masyarakat juga lelah ya.
Dengan kondisi pandemi yang sejak kita ketahui.
Dari 2020 sampai dengan 2022 ini ya.
Artinya dengan berbagai pembatasan-pembatasan.
Kemudian juga harus mengerem semua kegiatan.
Ini juga harus kita perhitungkan.
Artinya bagaimana kita mengajak ya peran serta masyarakat.
Menerapkan sesuatu yang terlalu untuk kemudian memberikan pembatasan juga.
Mungkin dari pertimbangan segala aspek ini yang bukan atau belum menjadi pilihan.
Karena pada waktu di awal juga pada saat kita didorong untuk melakukan lockdown.
Secara nasional itu juga bukan sebagai suatu alternatif yang dipilih pemerintah.
Kita malah melakukan micro lockdown, melakukan PPKM.
Dan itu terbukti bisa menyeimbangkan ya antara upaya penanganan kita.
Bahkan kita dalam sekian waktu itu bisa terus menekan kasus kita di bawah sampai dengan 200.
Ya, memang adanya varian ini tidak bisa kita hindari.
Tapi yang penting adalah kita siap siaga.
Kemudian masyarakat juga diingatkan kembali untuk disiplin protokol kesehatan.
Dan yang paling penting ya, kita tidak seperti banyak negara.
Kita bisa lihat banyak negara yang begitu dilakukan pembatasan-pembatasan malah demo ya.
Tidak setuju dengan kebijakan, malah kemudian tambah menjadi kaos.
Seperti itu kondisinya.
Ini juga yang harus kita pertimbangkan bagaimana mengedukasi masyarakat menjadi bagian daripada upaya penanggulangan pandemi ini yang bersama.
Oke, baik. Ada banyak catatan, masukan dari diskusi pada malam hari ini yang sebetulnya tujuannya adalah sama.
Bagaimana kita bisa lebih siap dan lebih mengantisipasi puncak varian Omikron di akhir Februari nanti.
Mudah mudahan apa yang telah dilakukan bisa dimaksimalkan kembali oleh semua pihak.
Dan puncak Omikron tidak lebih besar dibanding.
Harapannya demikian ya dibanding dengan pada gelombang 1 dan juga 2.
Terima kasih untuk diskusi yang menarik malam hari ini Bu Nadia dan juga Pak Miko.
Sehat selalu, selamat malam, terima kasih.
Selamat malam, terima kasih.
Presiden Joko Widodo meresmikan Jalan Bypass Balige di kawasan Danau Toba, Sumatera Utara.
Pembangunan jalan ini menelan biaya Rp176 miliar.
kami akan segera kembali